Jadi kamu pikir kamu bangga bisa kerja di restoran sama perempuan itu?
Emangnya berapa sih yang kamu dapat dari restoran itu?
Papa bisa kasih kamu berkali-kali lipat dari yang kamu dapat itu.
Asal kamu dengar omongan Papa dan kamu kembali ke Mel.
Sebentar ya, Bu.
Nggak ada siapa-siapa.
Ini lagi teleponan sama siapa sih?
Kok dia gak pernah bilang apa-apa ya?
Apa jangan-jangan ada yang diumpetin dari gue?
Gak boleh, gak boleh.
Gue harus cari tahu ke Om Jojo.
Ya seperti itulah.
Bu, yang saya mau ceritakan sebenarnya.
Kalau buat saya sih, saya setuju sekali kalau Pak Remon itu bersikap tegas ke anak Bapak.
Jangan sampai bapak itu nyakitin perasaan anak bapak.
Ya, mudah-mudahan ya, Bu.
Mudah-mudahan saya berhasil menyadarkan anak saya kalau tindakannya itu salah.
Tadi aja saya juga habis.
Bersikap tegas ke teman anak saya yang cowok.
Anak Bu Nawang punya masalah gara-gara temannya itu.
Sebenarnya ini masalah pribadi mereka, Pak.
Saya sih sebetulnya nggak boleh ikut campur.
Tapi masalahnya yang dipojokin itu anak saya.
Dan temen cowok itu ada cewek yang suka, Pak.
Cewek itu tuh gak terima sama anak saya.
Dia ngerasa kalau anak saya itu ngeganggu hubungan mereka.
Yang ada anak saya dibully, Pak.
Padahal menurut anak saya,
Anak saya tuh gak suka sama cowok itu.
Sebenarnya ya, kalau ada waktu saya pengen banget ketemu sama bapaknya anak itu, Pak.
Karena saya itu pengen bilang kalau anaknya itu jangan terus-terusan mojokin anak saya.
Saya nggak nyangka kalau Bu Nawang punya masalah dengan anak Bu Nawang.
saya rasa semua orang di rumah itu pak
Semua orang tua itu punya masalah, Pak.
Ya, apalagi masalah anak-anak itu udah pasti ada, Pak.
Ya walaupun kadarnya kan beda-beda.
Jadi tergantung kita aja gimana nyikapinnya.
Yang penting sih kita sikapin itu dengan cara bijaksana kan, Pak.
Bu Nawang itu orangnya bijaksana sekali ya.
Seandainya keluarga kita bisa menyatu.
Saya akan datangi tuh orang tua perempuan cewek itu, Bu Nawang.
Kalau sudah bersatu.
Dan bisa menjaga masing-masing, Bu Nawang.
Nanti kita tinggal jalan-jalan ya, Bu.
Bu Nawang mau ke mana?
Bu Nawang suka ke Eropa?
Eropa Barat, Eropa Timur.
Iya, nanti aku ajak ke Milan, Paris.
Pak Remon kenapa bisa sampai mikir sejauh itu ya?
Mobil udah rapi, udah kinclong.
Sekarang waktunya gue lapor sama Pak Bos deh.
habis itu pak
Non Mel kebiasaan deh.
Kakek kagetin terus.
Om Jojo sekarang juga kasih tahu aku.
Perempuan siapa yang lagi deket sama Daddy?
Om Jojo kasih tahu, jawab.
Duh, gimana ya?
Pak Bos kan minta supaya saya rahasiain ini dari Non Mel.
Kalau Om Jojo diem berarti Om Jojo tahu kan?
Tapi gak mau kasih tau.
Udahlah, gak usah diem-diem, kasih tahu.
Biasanya kalau Om Jojo nemenin Pak Bos itu.
Perempuan yang ditemuinya itu cuma teman biasa kok.
Ada bunga spesial.
Rekan bisnis gitu maksudnya.
Tampang kayak Om Jojo masa suka bohong.
Sampai Om Jojo ketahuan bohong.
Aku suruh Daddy pecat Om Jojo.
Jiwa raga Om Jojo tuh di sini, Non.
Untung aja gak keceplosan soal Bu Nawang.
Ceweknya tinggal di Karawang gitu?
Jadi ngomongin Karawang sih?
Oh, Non Mel suka lagu dangdut yang Karawang itu ya?
Berarti sama dong sama Om Jojo.
Ih, ngeselin banget sih Om Jojo, gak lucu.
Tadi jelas-jelas ya.
Aku denger Om Jojo tuh nyebut sesuatu.
Tapi gak mau ngasih tahu.
Wah, kata siapa?
Aduh, untung aja.
Kalau sampai keceplosan.
Bisa didamprat sampai pagi gue.
Akhirnya kamu pulang juga, anak kesayangan papa.
Kamu baik-baik aja kan?
Papa khawatir banget sama kamu.
Kamu tuh benar-benar penyelamat papa.
Papa jangan salah paham.
Aku ke sini bukan karena aku pulang.
Tapi karena Papa udah ganggu hidupnya Putri.
Ternyata anak itu udah cerita ke pangeran.
Papa kenapa diem?
Papa apain Putri sekarang?
Papa terus menerus neken hidupnya Putri.
Papa sama sekali gak pernah ngancem Putri.
Papa cuma pengen ngobrol sama dia.
Papa pengen tahu seperti apa sih.
Sampai dia rela jatuh.
Dan kehilangan semuanya kayak gini.
Aku masih gak ngerti ya sama papa.
Kok bisa-bisanya sih mikir kayak gitu?
Apa yang aku alamin ini sama sekali gak ada hubungannya sama Putri.
Jadi aku minta sama papa.
Karena Putri gak salah apa-apa, Pa.
Sebenarnya apa sih yang kamu banggain dari cewek kayak gitu?
Dia kuliah aja enggak.
Kan udah dikeluarin kan dari kampusnya.
Jelas-jelas gak punya masa depan.
Jelas karuan Mel lah.
Lebih bisa dibanggain dia.
Jangan pernah banding-bandingin Putri sama cewek kayak Mel.
Mereka jelas berbeda, Pa.
Putri itu cewek yang pinter.
Cewek yang mandiri.
Cewek yang tough.
Cewek yang kuat.
Dia bahkan cewek yang paling kuat yang pernah aku temuin.
Sementara Mel apa?
Itu, Pa. Itu yang Papa banggain.
Aku bangga bisa deket sama Putri.
Dia pengaruh baik dalam hidup aku, Pa.
Dia membuat aku sadar akan banyak hal dalam hidup.
Dia membuat aku lebih bersyukur akan hidup ini.
Dia membuat aku semangat kerja.
Dan papa tahu.
Dia yang bikin aku bisa bersyukur atas uang yang aku dapetin dari kerja di restoran itu.
Dan aku bahagia.
Jadi kamu pikir kamu bangga bisa kerja di restoran sama perempuan itu?
Emangnya berapa sih yang kamu dapat dari restoran itu?
Papa bisa kasih kamu berkali-kali lipat dari yang kamu dapat itu.
Asal kamu dengar omongan Papa.
Dan kamu kembali ke Mel.
Dan aku bisa pastiin ke papa.
Kalau itu gak akan pernah terjadi.
Dan selama papa masih neken Putri.
Papa gak berhenti gangguin hidup dia.
Aku gak akan pernah nginjek kaki aku di rumah ini lagi.
Pangeran. Tunggu.
Pangeran, kamu udah gak peduli sama papa.